Lu nanya kenapa?
Dia minta tolong, tapi lu malah nggak bercanda.
Kita berdua tuh udah tahu apa yang terjadi.
Lu temen yang gak bisa diharapin.
Gue bener-bener gak tahu, men.
Gue kira Gena bercanda.
Bercanda, itu jawaban lu, hah?
Kita tuh temenan udah lama.
Lu bisa bedain mana bercanda, mana serius.
Kalau aja waktu itu lu nggak ngambil foto. Ya! Yan! Kiana! Kiana! Kiana! Kenapa jadi kayak gini sih? Kiana!
gak mau jadi kayak gini sih
gak mau jadi kayak gini sih
gak mau jadi kayak gini sih
gak mau jadi kayak gini sih
gak mau jadi kayak gini sih

andy lu kemana

Harap temui ibu di ruang guru secepatnya. Di lu ke mana? Di, jangan bercanda. Di. Gue mau ke sekolahan dulu.
ada urusan yang belum selesai
Jadi kamu yang udah ngambil foto itu?
Bahkan memajangnya di mading sekolah.
Seakan-akan ingin semua orang.
Jadi nama cewek di foto itu Gadis?
Dan ibu kenal sama Gadis?
Saat saya baru menjadi seorang guru.
Gadis adalah murid yang paling dekat dengan saya.
Wajahnya memang kurang menarik.
Tapi dia murid yang pintar.
Gadis jatuh cinta pada Ruben.
Kapten basket sekolah ini.
Dia emang meninggal di toilet itu, Bu.
Sejak saat itu sering terjadi kejadian-kejadian aneh di toilet itu.
Bahkan ibu sendiri mengalaminya.
Ibu juga mengalami kejadian aneh.
Bahkan ibu pernah dicurhatkan.
Dimanfaatin oleh murid lain.
Soal kejadian-kejadian aneh di toilet perempuan itu.
Mereka dengar suara-suara.
Nah, mulai saat ini toilet ini tidak usah digunakan lagi.
Gunakan toilet yang sebelah barat.
Biarkan tempat ini menjadi milik dia.
Sudah 11 tahun sejak gembok itu dipasang di toilet itu.
Tapi kenapa kalian iseng sekali untuk mendobraknya?
Ini salah saya.
Semua ini salah saya, Bu.
Foto itu adalah foto favorit Gadis.
Dia pasti sangat marah kalian mengambilnya.
Kalian mengembalikannya ke tempatnya semula.
Saya akan kembalikan sekarang juga.
Dia sudah mengembalikan barang yang dia ambil.
Tolong maafkan mereka.
ayo kita keluar dari sini
toilet ini harus segera digembok lagi
ayo kita keluar dari sini
Ayo, kita keluar dari sini.
Toilet.
tayelit ini harus segera digembok lagi

gua nggak bohong beneran
Gue nggak.
Bohong beneran.
ndi tolong cepetan kesini ndi
harusnya ndi ada di sana
Nindi.
Harusnya Randy ada di sana.
Kalau dia nggak bisa.
Harusnya dia kasih tahu kita, Chan.
Dia bahkan udah kasih tahu kita.
Tapi dia malah anggap bercanda.
Gue gak habis pikir, Chat.
Ibu minta gembok dulu pada penjaga sekolah.
Kalau aja gue gak sok-sokan depan teman-teman.
Kalau aja gue gak nerima tantangan Jana.
Buat masuk toilet ini.
Mungkin ini semua gak akan terjadi.
Mungkin Giana masih hidup.
Aku buka sendiri.
Sekarang gue udah tahu.
Asal usul hantu penghuni toilet itu.
Lo berdua kenapa sih?
Giana minta tolong, tapi lu malah nggak bercanda.
Kita berdua tuh.
Udah tahu apa yang terjadi.
Lu temen yang gak bisa diharapin.
Gue bener-bener gak tahu, men.
Gue kira Gena bercanda.
Bercanda, itu jawaban lu, ha?
Kita tuh temenan udah lama.
Lu bisa bedain mana bercanda,
Mungkin ini nggak akan terjadi.
Giana gak akan meninggal.
Lo berdua nyadar gak sih?
Yang nantangin gue masuk ke toilet itu Giana.
Gue juga yang diganggu sama penghuni toilet itu kan?
Eh, lu sadar gak sih?
Lu yang udah bikin penghuni toilet itu marah.
Tapi kenapa Giana jadi korban?
Mulai dari sekarang.
Kita berdua udah gak mau lagi temenan sama lu.
Mungkin dengan begini.
Penghuni toilet itu.
Udah gak akan ganggu kita lagi.
Terserah lo berdua.
Gue kecewa sama lu.
Ini semua salah gue ya?
Tapi gue juga gak pengen.
Ini semua terjadi.
Kenapa gue harus kehilangan teman-teman gue?
kalau gak awal
lo mau serang
kalau di warga itu
gue sudah selesai